Dibandingkan dengan makanan manis, saya sebenarnya lebih suka makanan gurih.
Nah, untuk mendapatkan rasa gurih diperlukan garam.
Tapi bila berlebih apakah masih baik untuk kesehatan?
Mengonsumsi garam dalam jumlah banyak berpotensi memicu resiko berbagai penyakit.
Di antaranya tekanan darah tinggi, gangguan ginjal dan jantung,
Sering merasa haus hingga kualitas tidur menurun.
Untuk mengurangi resiko terjadinya darah tinggi atau hipertensi.
Kita harus membatasi asupan garam kita.
Sebenarnya intake garam kita itu idealnya sekitar 1 sendok teh per hari.
Satu sendok teh itu kurang lebih sekitar 5 gram per garam.
Untuk mendapatkan sekitar 2.300 mg natrium perharinya.
Meski berisiko menimbulkan sejumlah penyakit,
Bukan berarti tidak bisa mengkonsumsi garam.
Sama sekali. Lantas, berapa kadar garam yang ideal untuk bisa dikonsumsi?
Bagi orang dewasa, kadar garam per hari sebanyak 6 gram atau 1 sendok teh.
Sementara bagi anak-anak diklasifikasikan berdasarkan usia.
Mulai dari balita hingga anak usia 11 tahun dengan rata-rata 2 hingga 5 gram per hari.
Agar asupan garam tidak berdampak buruk bagi kesehatan,
Berikut sejumlah tips yang dapat Anda lakukan.
Gunakan garam substitusi seperti garam Himalaya.
Ganti garam dengan rempah dan bumbu, bisa juga menggunakan perasan lemon.
Yang pasti, hindari makanan cepat saji atau makanan kaleng.
Makanan kaleng, makanan yang siap saji gitu ya, frozen food atau mie instan.
Makanan-makanan instan itu coba deh dibaca komposisi di belakangnya.
Lihat natriumnya berapa gram.
Jadi kalau misalnya dalam satu hari untuk mendapatkan kurang lebih sekitar 2.300 mg natrium,
Dalam satu kemasan mie instan itu kurang lebih udah sekitar 1000 miligram.
Jadi itu udah hampir setengah dari kebutuhan kita dalam satu hari.
Mengubah kebiasaan memang sulit, tapi nggak ada salahnya untuk memulai mencoba hidup sehat.
Dengan asupan garam yang tepat.
Roni Satria, Kuncoro, Jakarta.